Yang tempat kamu auto kabur itu.
Kamu sih, kamu kan yang ngebuat aku jadi kesel, marah.
Istri itu tempatnya di samping suami.
Kalau ada masalah, kalau ada apa-apa tuh ngomong.
Diobrolin, diselesain baik-baik, diselesain bareng-bareng.
Sekarang kamu ke kantor Green Jack lagi, kamu cari informasi di sana.
Tanya sama tukang ojek yang lain ya.
Siapa tahu ada informasi tentang Sumarno.
Seolah belum cukup rasa kecewaku soal Rena.
Sekarang mama dan papa sudah kenal sama Rena.
Dan sepertinya mereka sangat menyukai Rena.
Andai aja mereka tahu siapa Rena sebenarnya.

Iya. Gara-gara.

Aku agak capek, aku mau istirahat duluan ya.
Sayang, aku ke depan dulu ya, nemenin mama papa.
kamu istirahat ya

ini mereka yang ingat weeds
ada yang kenal sama pak sumarno nih
Selamat siang, Mas.
Ya, di antara mas-mas ini ada yang kenal Pak Sumarno nggak ya?
Dia sempat tinggal di Jalan Empang Sari.
Saya nggak kenal, Pak.
Kalian ada yang kenal nggak sama Pak Sumarno?
Dulu sih bilangnya habis menang lotre.
Dapat duit banyak.
Mau buka usaha aja mau berhenti jadi ojek.
Tapi nggak tahu sekarang ada di mana, Pak.
Ya, makasih buat informasinya ya.
Kalau ada berita apa pun tentang Pak Sumarno, tolong kabarin saya ya.
Mungkin nanti berarti ada masuk lagi gitu ya. Wah, demplon.
Demplon. Lu tuh yang ngagetin aja lu ah.
Kalau gue udah penyakit jantung.
Ya Allah, bercanda, bercanda.
Berat banget tuh mukanya.
Hidup itu dijalanin aja, nggak usah dipikirin.
Astagfirullahaladzim, Mbak Mirna.
Mbak Mirna gak boleh mikirin suami orang. Haram.
Hukumnya kalau mikirin suami orang.
Bisa nggak kalau ngomong tuh diayak dulu tuh?
Tanya dulu yang bener.
Capek juga mikirin begitu.
Siapa juga yang demen sama Nino?
Enggak, gue tuh mikir.
Kenapa sifatnya Panino itu tuh tiba-tiba jutek sama Rena?
Biasa kan kalau nggak dicariin.
Beliin inilah, beliin itulah.
Oh, sampai gue enek juga, sampai risih gue ngeliatnya.
Sikapnya tuh tiba-tiba berubah.
Kenapa bisa begitu gitu loh.
Pak Nino sama Elsa itu lagi berantem kali sama Andin.
Jadi Rena kena imbasnya.
Ya bisa jadi sih, Mbak.
Soalnya kan Mbak Andin kan.
Eh, waktu itu inget gak?
Kan Mbak Elsa itu kan kayak marah banget.
Kayak cemburu gitu kan sama Pak Nino.
Kalau Pak Nino deket-deket sama Mbak Andin.
Apa yang udah kamu lakuin sama Nino?
Berani-beraninya kamu cium suami adik kamu sendiri.
Pak.
Wuh, wuh, wuh. Pak.
Lagian Kiki juga heran, kenapa sih waktu itu Mbak Andin itu bilang
Kalau nggak ada apa-apa sama Pak Nino.
Emang udah gak ada apa-apa.
Mereka juga udah cerai kok.
Siapa yang cerai, Mbak?
Mbak Mirna kalau ngomongnya jelas ya.
Siapa yang cerai?
Ntar kalau gue kasih tau lu nya.
Enggak, ya udah cerita sama Kiki kenapa sih, Mbak?
Mantan istrinya Pak Nino.
Mantan istrinya Pak Nino.
kan aku terkejut
ya lagian ngomongnya kenceng banget sih
Kalau kedengeran sama Bu Bos gimana?
Kan kagak enak guanya.
Ya maaf sih kan aku terkejut.
Iya, terkejut juga nggak kayak gitu-gitu amat.
Tadi ngagetin gua, sekarang.
Mantan istrinya Pak Nino.
Apa tadi? Ya, mau gue serpet lagi?
Aku mau minta lap.
Nikah sama Mbak Elsa.
Sebenarnya yang terjadi?
Aku yang lap.
Rena anak baik.
Gak manja ya Ncus ya.
Mau jadi anak yang baik.
Cucu oma tersayang nih ya.
Main lagi?
Mau istirahat dulu di kamar ya.
Kamu temenin Rena main ya.
Ibu istirahat aja.
Thank you, Mirna. Thank you, Mirna ya.
Iya Ibu, sama-sama Ibu.
Tadi Rena denger nggak ya gue sama Kiki ngomong apaan?
Ah, Rena kayaknya gak denger kali ya.
Mau masak apa, Bu Gemoy?
Gak diangkat sama Suganda.
Sia-siapanya sih, Mas?
Kita nggak sia-sia lah.
Tadi kita olahraga, kamu olahraga?
Tadi kamu berantem, aku.
Tapi setidaknya kan kita jalan-jalan.
Gak harus naik mobil kamu terus.
Kita coba sesuatu hal yang baru.
Suaranya kenceng banget.
Dari siang kan belum makan.
Itu ada warung, kita makan di situ aja yuk.
Lagi siapin makan siang ya?
Ada di kamar lagi istirahat.
Tadi mama lihat waktu Nino pulang kok kayaknya mukanya kesel gitu.
Apa lagi ada masalah ya?
Kalian berantem gak?
Kita berdua malah happy banget liburannya.
Cuma karena dengar papa lagi sakit.
Ya kalau kalian happy.
Mama juga lebih senang lagi kok.
Iya ma, mungkin lagi kecapean aja kali ya.
Biasanya kan kalau kecapean tuh bad mood jadinya.
Tadi aku dikasih tahu sama mamaku.
Mama nemuin foto pas pernikahannya Mbak Andin sama Nino.
Terus aku disuruh sama mama buat ambil fotonya.
Mau boleh nggak kasih ke aku sekarang?
Kalau suruh kasih fotonya ke kamu.
Apa kamu gak apa-apa kalau lihat foto itu?
Soalnya selama ini mama simpan foto itu.
Kan nanti nggak enak.
Apa sih, Ma?
Aku baik-baik aja.
Lagian juga kan itu udah lewat.
Dia udah ngelupain semua masa lalu dia.
Benar, kamu gak apa-apa.
Yaudah kalau gitu fotonya mama ambil.
Mama kasih kamu, nanti tolong kasih Mama Sarah.
Apa itu, Man?
Ini Pak, foto-foto yang kemarin di gudang.
Mama mau kasih Elsa.
Nanti Elsa kasih ke Bu Sarah.
Ya, itu kan udah masa lalu, Pak.
Untung aja gue ngeliat duluan.
Kalau sampai Nino lihat ini.
Bisa ketahuan kalau mama nggak pakai anting yang jatuh waktu itu.
Aku barusan udah pesen ojek online.
Buat kirim foto ini ke mama.
Jadi aku ke depan ya.
Mau nunggu di depan aja, takutnya ojeknya udah datang.
Bentar ya, Ma.
Mau dua.
Saya mau telur, saya aja yang pilih sendiri.
Kamu apa jangan?
Mas.
Kenapa nggak terbiasa ya?
Makan di warung kayak gini ya?
Enakan pakai tangan ya mah.
Saya pernah makan di warung makan kayak gini.
Kamu punya mantan pacar?
Coba kamu ceritain dong, Mas.
Tentang masa lalu kamu biar aku tahu.
Udah enakan sih Al.
Papa tadi emang.
Belum makan juga sih.
Saya makan di warung makan sama papa kamu.
Kamu bikin aku melting deh, Mas.
Kamu romantis banget sih.
Kamu makan sama papa di warung?
Seneng tau mas aku dengarnya.
Ribu, Pak.
Makasih ya, Bo.
Kamu masih inget gak sih dulu aku pernah ke rumah almarhumah nenek aku?
Aku mau ketemu sama Bu Alma.
Yang tempat kamu atau kabur itu.
Kamu sih.
Kamu kan yang ngebuat aku jadi kesel, marah.
Tempatnya di samping suami.
Kalau ada masalah, kalau ada apa-apa tuh ngomong.
Makanya jadi suami juga jangan bohongin istri.
Sama perilaku aku yang dulu.
Aku pergi dari rumah ke rumah papa.
Tapi insya Allah aku gak akan kayak gitu lagi kok.
Aku gak akan kabur dari rumah.
aku mau jalan
aku mau jalan
aku mau jalan
aku mau jalan
aku mau jalan
lagi lagi aku juga kasih sama suami aku
Nyariin aku terus soalnya.
Mas mau nambah lagi nggak?
Mas udah nyobain belum?
Ini lagi makan.
Ya udah, gak usah banyak ngomong.
Mumpung gak ada yang ngeliat.
Gue harus musnahin foto ini sekarang juga.
Mumpung gak ada yang ngeliat.
Gue harus musnahin foto ini sekarang juga.
mumpung gak ada yang ngeliat
Gue harus kabarin mama sekarang.
Biar mama gak cemas lagi mikirin foto ini.
Elsa udah dapetin foto itu belum ya?
Gimana, kamu udah dapetin foto itu belum?
Udah beres semuanya.
Fotonya udah aku musnahin.
Mama lega.
Sekali dengarnya, sayang.
Ibu Chandra masih menyimpan fotonya nggak di handphone?
Karena kemarin kan.
Gak sengaja Nino lihat.
Fotonya masih ada di handphone Mama Chandra.
Berarti belum beres dong, Ma.
Kamu lihat di handphone mamanya Nino.
Kalau foto itu udah nggak ada, ini baru aman.
Udah dulu ya, Ma.
Tapi Pak Surya, Nino sikapnya agak berbeda ya.
Berubah bagaimana, Bu?
Maaf saya nggak mau mencampuri urusan, tapi sepertinya Nino sedang ada masalah mungkin?
Aku kok kepikiran terus ya sama ucapan Bu Rosa soal Nino tadi.
Apa mungkin dia terpaksa ke sekolahnya Rena karena gak enak menolak permintaanku?
Aku bicara aja deh sama Nino.
Perasaan dan kekecewaan. Halo, Pak.
Apa maksudnya Papa Surya tanya begitu ya?
Ada apa ini?
Memangnya kenapa, Pak?
Tadi Bu Rosa sempat ngobrol sama papa.
Dia bilang sikap kamu agak berbeda.
Terutama terhadap Rena.
Papa khawatir aja kamu keberatan.
Papa yang minta kamu jadi nggak enak.
Bukan gitu, Pak.
Agak lelah aja mungkin tadi.
Jadi bikin kamu tambah capek.
Ya udah kalau gitu kamu.
aku sudah suka
aku sudah suka
aku sudah suka
aku sudah suka
aku sudah suka
aku sudah suka
Perubahan sikapku ke Rena.
Bu Rosa mempertanyakan.
Aku memang gak bisa pura pura senang saat ketemu dengan Rena tadi.
Hatiku masih sakit.
Sakit setiap menatap Rena.
Aku seakan diingatkan kembali soal pengkhianatan yang dilakukan Andin pada aku.
mas gak capek
Capek lah.
Tadi yang ngajakin saya jalan sama naik angkot siapa?
Capek. Gue capek.
Kotor. Aku udah gak kuat, Mas.
Ya tapi nggak di situ juga duduknya.
Ya udah biarin lah, Mas.
Aku capek, nanti kalau aku pingsan gimana?
Tinggal mandi.
Tinggal bersih-bersih.
Kapok jalan kapok.
Ya, tadi saya udah ngobrol dengan beberapa.
Driver dari Green Jack, Pak.
Udah lama gak ketemu sama Pak Sumarno.
Pak Sumarno udah lama keluar dan berhenti karena.
Setelah menang lotre, Pak Sumarno katanya.
Membuka usaha dan berhenti ngojek lagi, Pak.
Nah, dari situ.
Temen temennya udah gak pernah dengar kabar.
Dari dia lagi, Pak.
Makasih informasinya, Ren.
Kamu pantau terus.
Kalau ada perkembangan.
Katanya Sumarno itu berhenti.
Karena menang lotre.
Menurut saya itu alasannya aneh.
Pulang. Udah cukup istirahatnya.
Menit lagi.
Eh, Pak Subanda, ada apa ya?
Soalnya banyak yang nanyain loh.
Mau ngontrak rumah ini.
Waduh, saya belum sempet nanyain.
Ke Pak Surya, Pak.
Coba ibu tanyain lah.
Daripada nggak ditempatin.
Cuma disapu-sapu aja.
Kalau ada yang nyewa kan.
Komisinya adalah.
Nanti kita bagi dua.
Apa kabar, Bu?
Mereka kan yang tadi di warung makan.
Kami berdua ganggu ya?
Nanti kalau ibu berubah pikiran.
Saya permisi dulu ya, Bu.
mari silahkan masuk
terima kasih banyak ibu
terima kasih banyak ibu
terima kasih banyak ibu
Ibu.
terima kasih mas
Makasih, Mas.
Neng.
Kita ini lagi liburan dekat sini aja.
Jadi mau mampir ke sini.
Pengen ketemu sama ibu.
Oh ya Bu, tadi siapa?
Itu Pak Suganda.
Dia itu broker.
Yang suka nyewa-nyewain rumah gitu.
Tadi dia ke sini nanyain rumah ini.
Mau dikontrakin atau enggak?
Tapi kan saya belum dapat omongan apa-apa.
Dari Pak Surya.
Ya saya nggak berani.
Tadi dia memang nawarin komisi ke saya.
Pak Suganda calon rumah.
Mas, jangan-jangan Pak Suganda itu satu orang yang sama ya, Mas?
Yang kita cari.
Saya juga mikirnya kayak gitu.
Ini ada apa ya, Neng?
Ini Bu, kita lagi nyari orang yang namanya Pak Suganda.
Ibu telepon Pak Suganda.
Untuk balik ke sini lagi karena ada yang mau saya bicarakan.
Jangan-jangan dia berubah pikiran nih.
Dia mau sewakan rumah itu.
Pak Sukanda bisa datang ke rumah sekarang?
Ada apa, Bu?
Mau bicara sama Bapak.
Pasti soal rumah nih.
Saya ke sana sekarang.
Ditunggu ya, Pak.
Aku.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Itu.
tidak ada apa apa
Permisi.
Ada apa ya?
Aku boleh duduk di sini gak?
Oh, lagi nunggu orang.
Nunggu kakaknya atau pacarnya?
Nggak bisa ngeliat yang bening.
Ya udah dong, makanya ada di sini. Alhamdulillah kan.
Kamu tuh ngapain sih?
Tadi ngaku-ngaku pakai jadi suami aku segala lagi.
Lo tau gak sih?
Perkataan bisa jadi doa.
Sendirian? Nggak ada yang nemenin? Jomblo ya?
Berisik kamu tau gak?
Aku kayaknya nggak bisa deh.
Ya, soalnya aku kan lagi nginep rumahnya Tante Rosa.
Aku nemenin dia karena Al sama Andin itu kan lagi liburan.
Jadi ya nggak enak kalau aku pulang kemalaman.
Itu artinya habis dari sini lo gak pulang ke rumah?
Langsung ke rumah Tante Rosa berarti.
Gue antar ya.
Tapi kamu gak usah mampir ya.
Gak usah mampir, emang kenapa?
Tante Rosa tuh semalam tahu.
Jadinya dia ke-trigger dan penasaran siapa pembunuhnya Roy.
Kok bisa sih?
Kalian sedang selidiki kasus pembunuhan Roy.
Tante Rosa baca chat kamu ke aku nggak?
Gak tega gue kasihan.
Terus Tante Rosa gimana sekarang?
Ya akhirnya aku panggil psikiaternya.
Andin sama Al tau?
Tadinya tuh aku udah mau kasih tahu Al sama Andin.
Dia bilang dia nggak mau ganggu mereka.
Kamu tuh kenapa?
Habis liburan, kok kamu kelihatannya suntuk banget.
Apa kamu berantem lagi sama Elsa?
Pas papa tadi bahas soal Rena.
Kamu tuh kelihatan kesel.
Semua memang ada hubungannya dengan Reina.
Ya, Papa ngerti.
Tadi kalau papa bahas Rena.
Karena memang anak itu lucu sekali.
Kalau apa pun yang ada hubungannya dengan Andin.
Itu akan sangat sensitif buat kamu sama Elsa.
Foto itu harus nggak ada lagi di rumah ini.
Semua yang ada hubungan dengan Andin.
Tidak boleh ada lagi di rumah ini.
Pada saat kamu liburan sama Elsa.
Mama itu beres-beres rumah.
Jadi mama tuh ngantar barang-barang yang berharga.
Ke dalam gudang.
Di gudang itu.
Mama menemukan foto papa, mama.
Pada saat mereka datang ke rumah kamu.
Setelah pernikahan kamu sama Andin.
Orang tua Andin.
Tapi yang aku heran.
Kenapa anting itu bisa ada di rumah ya?
Mama pernah ke rumah waktu itu?
Nino, ya ampun.
Mama memang pernah ke rumah kamu waktu itu sama papa kan?
Setelah kamu menikah sama Andin saat itu.
Terus kita makan siang sama-sama.
Apa mungkin pada saat itu antingnya jatuh ya?
Foto itu mana, Pak?
Cuma pengen lihat aja, Pak.
Iya, tapi foto itu sudah diserahkan ke Elsa sama mama kamu.
kamu tahu nggak sih
Ternyata Coffee City itu punyanya Om Surya loh.
Jadi kemarin aku pas ke sana ketemu sama Om Surya dan juga Tante Sarah.
Lu ngobrol sama mereka?
Akhirnya aku ngobrol sama mereka.
Dan Om Surya bilang sama aku kalau Elsa itu nggak deket sama Roy.
Jadi nggak mungkin kalau Elsa itu tahu password akunnya Roy.
Sekarang tuh gue jadi penasaran pengen ngobrol sama Om Surya.
Lu masih simpan gak sih nomornya?
Coba deh lo telepon yang ngajakin ketemuan buat besok.
Pak, ini kamu udah makin turun 37 sekarang.
Ya, untung istriku yang luar biasa yang jagain.
Makanya cepat turun.
Kan emang udah tugasnya istri kayak gitu, Papa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Om, apa kabar?
Alhamdulillah udah mendingan.
Tadi sempat demam.
Sekarang udah agak mendingan lah.
Gini Om, aku tuh rencananya besok mau ngajakin Om ketemuan.
Bisa nggak ya Om di coffee shop Om Surya aja?
Tapi tadi Om bilang baru baikan dari demam.
Kalau misalkan mau diganti hari nggak apa-apa, Om.
Bisa aman kok, insya Allah aman.
Oke deh, besok jam 10 pagi ya Om ya.
Sehat-sehat ya, Om.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tapi kan kamu baru aja sembuh.
Baru sehat, yakin bisa ke sana.
Aman kok, Ma. Aku penasaran.
Ngapain lagi sih?
Michi bentar.
Kenapa?

Ya ampun, enggak.
Yang kamu kasih kemarin itu aja belum aku baca semua loh.
Ini kamu udah ngasih lagi.
Itu artinya sekarang udah gak ada alasan lagi kan buat ketemu Rafael.
Kan gue udah kasih.
Kamu nih apaan sih?
Ya udah, sekali lagi makasih ya.
Aku masuk dulu.
gue jalan dulu ya